Sejumlah inisiatif penyemprotan desinfektan dilakukan warga secara swadaya maupun pemerintah.
Untuk menangkal penyebaran virus COVID-19.
Salah satunya di Kota Cirebon, warga membuat bilik desinfektan secara swadaya dengan bahan seadanya.
Mengantisipasi pandemi COVID-19, warga di Kelurahan Derajat, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Membuat bilik penyemprotan disinfektan sederhana.
Bilik dibuat dari potongan kayu bekas dan plastik serta alat penyemprot.
Dibutuhkan dana sekitar Rp200.000 untuk membuatnya dari swadaya masyarakat.
Di RW 8 ini setidaknya ada 3 bilik disinfektan sederhana yang ditempatkan di beberapa gang.
Diharapkan bilik ini dapat dimanfaatkan warga sekitar maupun dari luar.
Untuk membersihkan diri sebelum bertamu maupun pada saat pulang.